Mama begitu rindu sama Mira, Ma. Sampai Mama merasa sangat putus asa. Dan Mama juga ingin ketemu lagi.
Lagi sama Mira secepatnya. Papa mengerti akan hal itu, Mama. Papa sangat
Benar-benar meneliti kenyataan. Mama. Kamu panggil apa? Mama. Siapa? Ma, ini aku, Ma.
Aku Mira anak mama.
Jadi begitu mah ceritanya.
Mira benar-benar minta maaf, Ma.
Orang tua angkat Mira.
Yang memaksa Mira untuk menulis surat itu.
Karena mereka nggak mau kehilangan Mira, Ma.
Mira benar-benar sudah menjadi anak yang durhaka, Ma.
Dan Mira sudah menyakiti hati Mama.
Mira nekat ke sini untuk menemui Mama.
Karena Mira ingin memberitahu Mama.
Bahwa semua itu tidak benar, Ma.
Bahwa bukan Mira yang menulis surat itu, Ma.
Sebenarnya.
Sangat merindukan mama.
Mira sangat merindukan Mama.
Mama kenapa diam aja, Ma?
Mama nggak percaya sama Mira.
Atau Mama udah gak peduli lagi sama Mira?
Kamu jangan bodoh.
Mana mungkin Mama gak peduli sama kamu.
Kalau aja kamu tahu.
Siang dan malam Mama begitu merindukan kamu.
Dia siapa, Ma?
Jangan kaget.
Mira anak kita udah pulang, Pak.
Anak mama udah pulang.
Anak mama udah pulang.
Papa mau bicara sebentar, Ma.
Kamu jangan ke mana-mana.
Gak boleh ke mana-mana.
Kamu tunggu di sini ya.
Papa mau bicara.
Mau bicara sebentar ya.
Bicara apa?
Kasihan dia nunggu lama-lama.
Ma, kita nggak boleh terlalu gegabah, Ma.
Mana bisa kita bisa percaya begitu saja kalau dia itu
Mama itu nggak gegabah.
Itu Mira, Papa.
Lagian coba dipikir.
Apa untungnya gadis itu mengaku-ngaku sebagai Mira, coba?
Lagian, dia tahu Papa soal surat Mira yang datang kemarin itu.
Tadi dia sebut kok.
Ma, Papa juga nggak tahu apa untungnya buat dia.
Dan papa juga nggak tahu dari mana dia tahu soal surat itu, Ma.
Tapi yang jelas, Ma.
Kita tidak bisa percaya begitu saja pada

Sebelum kita cek kebenarannya.
Alah, udah deh, Papa.
Papa ngaku aja deh.
Papa nggak ingin Mira ditemukan.
Papa udah terlalu merasa puas dengan anak pungut papa itu.
Saat seperti ini yang udah dinanti-nantiin sama Mama sekian tahun, Papa.
Mama kangen sama Mira.
Sekarang Mira ada di depan mata kita, Papa.
Kenapa Papa nggak bisa percaya sih?
Papa suka ngeliat Mama tersiksa setiap hari, setiap detik, setiap saat.
Mama kangen sama Mira, Papa.
Sekarang Mira udah pulang.
Kita harus terima.
Papa mengerti perasaan Mama.
Mama begitu rindu sama Mira, Ma.
Sampai Mama merasa sangat putus asa.
Dan Mama juga ingin ketemu lagi sama Mira secepatnya.
Papa mengerti akan hal itu, Mama.
Papa sangat mengerti.
Enggak, Papa nggak mengerti perasaan Mama.
Tapi untuk urusan sebesar ini, Ma.
Mama.
Kita harus benar-benar meneliti kenyataannya.
Kita tidak boleh gegabah, Mama.
Bukan berarti kita tidak ingin ketemu Mira.
Tapi justru karena medali itu begitu berharga buat kita, Ma.
Sehingga kita tidak boleh salah dalam melihat kenyataan.
Mama nggak salah.
Dan Mama nggak gegabah.
Kok lama banget sih?
Ngapain sih mereka?
Bapak tadi itu kayaknya nggak seneng deh ngeliat gue.
Jangan-jangan dia nggak percaya lagi kalau gue ini emang Mira.
Kalau bener dia nggak percaya, gue harus gimana ya?
Muka kamu kok pucat banget.
Kamu gak usah takut.
Ada aku di sini nemenin kamu.
ini aku kak
ini aku mira
Aku, Kak. Ini.
Aku, Mira.
Ini aku, Kak. Aku Mira, adik kakak.
Aku kembali, Kak. Aku pulang.
Kamu betul-betul Mira?
Aku Kevin, tunangannya Evita.
Aku Mira, Kak. Aku adiknya Kak Evita.
Masa tunangan kakakku sendiri nggak percaya sih?
Kalau aku ini adiknya Kak Evita yang dulu hilang.
Kamu ke sini lagi.
ngapain kamu kesini lagi